Selanjutnya kita juga punya dong penyanyi yang gak kalah keren dari Indonesia.
Setelah sukses dengan jingle Jangan, kolaborasinya bersama Rairan.
Marion Jola merilis single keduanya bertajuk So In Love.
Ya, penyanyi jebolan ajang pencarian bakat ini mengakui adanya perbedaan gaya nih pada dua single yang telah dirilisnya.
Single pertama Jangan menjadi salah satu dari total 7 lagu yang dibawakan Marion Jola.
Ketika tampil di acara Do Music Festival 2018 di Pekanbaru pada awal November lalu.
Lagu yang resmi dirilis pada awal Juni 2018 ini mengusung musik bertempo upbeat yang cukup bertolak belakang.
Dengan musik bertempo lambat yang menjadi keahlian Marion saat masih berkompetisi di Indonesian Idol.
Ya, soalnya kalau misalnya Jangan itu missionnya adalah break people stereotype.
Towards Marion Jola yang nggak bisa nyanyi cepat.
Atau enggak kalau buat lagu beat kayaknya nggak laku gitu.
Itu kita hancurin sama single pertama.
Buat yang single kedua, ini ngobatin dan menjawab pertanyaan yang bilang kayak,
Oh, aku pikir musiknya Marion Jola nggak yang sejenis kayak gitu.
Nah, yang kedua itu jawabannya.
Jadi single kedua itu menggambarkan bayangan Marion Jola yang selama ini orang pikirin.
Jadi kayak jenis musiknya Marion Jola, cara Marion Jola bernyanyi.
Atau nggak bayangan kalau misalnya dia ngeluarin single itu dinyatakan di Sewing Love.
Musik bertempo lambat mampu menonjolkan suara khas gadis berusia 18 tahun ini.
Di era 80-an.
Suka banyak genre lagu, kan sebenarnya aku cuma orang yang suka mendengarkan musik, tapi bukan orang yang mendalami musik sebelumnya.
Jadi itu salah satu jenis lagu yang aku dengerin.
Terus pas dengerin So In Love, Lale Marino, jatuh cinta aja gitu sama BTS.
Jangan itu unik.

Baru dengar pertama kali mungkin orang bilang ini aneh gitu.
Tapi ternyata diterima oleh begitu banyak orang.
Itu juga salah satu yang buat aku berani ngeluarin single kedua dengan genre seperti itu.
Yang sebenarnya jarang orang Indonesia langsung welcome gitu.
Karena menurut aku yang pertama sebuah tipe musik yang itu bisa diterima.
Yang kedua juga aku percaya diri.
Saat ini Marion sedang mempersiapkan debut albumnya yang kurang lebih akan berisi 10 hingga 11 lagu.
Namun, ia masih belum mau membisikkan tanggal rilis resmi dan genre yang diusung di album perdananya.
Azalea Pinata, Pekanbaru.